Yah, kipernya cewek.
Ya pasti gampang lah digolinnya.
Puter ke dalam gawang.
Pasti gol lah.
Jangan-jangan itu dompet yang dicopet.
Ah, berarti Bojum itu dituduh toh, Bal.
Aduh, kasihan kali Wajum ini.
Wak Jum jadi kena fitnah.
Wah, sepertinya kau ini sedap kali makan uang haram.
Daripada kau jadi pencopet, mendingan jadi pelawak saja lah.
Dapat uang banyak.
Ke kantor polisi, Pak. Iya.
Apa?
Tahan, Pak, tahan, Pak, tahan.
Bapak ini bukan mencopetnya.
Saya kenal baik kok sama bapak ini.
Bapak ini adalah pelatih tim sepak bola kami.
Betul.
Jangan asal saja.
Mbak, mungkin ini dompet yang aslinya.
Oh iya, ini dompet saya yang asli.
Makasih ya, Dek.
Jadi Bapak deh yang kena sasaran. Maaf ya, Pak, kami salah paham. Iya, Pak, maafin saya, Pak, ya. Iya, saya maafin.
Nah, bapak-bapak, pencopet yang asli itu ada di situ tuh. Ya. Ayo, kita tangkap ayo. Ayo kita kejar ya. Wajib nggak apa-apa kan? Ya nggak apa-apa dong. Oh iya, terima kasih.
Wak Jum. Jadi.
Nih, merasa berhutang budi kepada kalian semua. Begitu.
Bayar sama Wajum jadi pelatih.
Thank you.
Enggak, enggak. Aku enggak.
Mau berlarut-larut dari permasalahan kesedihan.
Mencintai bola. Mungkin itu bisa mengobati rasa sedihku dan rasa penyesalanku selama.

ya.
saya tidak mau lagi berhutang budi
Tendangan lu udah tepat sasaran. Tapi masih lemah. Gak ada.
Songong kali dia itu. Mau kalian apa sih? Kalau coba mau
Aja kita doang. Maaf. Kita udah nggak mempan. Mendingan kita
Latihan daripada dengerin ejekan kalian.
Yuk, teman-teman.